Keributan ini terjadi saat sidang paripurna DPRD yang membahas hasil rapat pembangunan jangka menengah daerah Kabupaten Solok tahun 2021-2026 pada Rabu siang.
Beberapa anggota dewan melakukan hujan interupsi kepada pimpinan sidang.
Suasana bertambah panas ketika sejumlah anggota sidang melempar asbak dan menggebrak meja sehingga memicu baku hantam antar anggota dewan.
Keributan mereda setelah sejumlah petugas Satpol PP melerai para anggota dewan.
Ketua DPRD Kabupaten Solok Dodi Hendra menyebut.
Kericuhan itu berawal dari adanya peraturan.
Bupati yang menyebut SPT boleh diteken oleh wakil ketua.
Beberapa anggota sidang kemudian menilai Dodi Hendra tidak layak memimpin sidang.
Jadi itu kan bermuara kemarin itu ada perbub yang keluar.
Ada pergub yang keluar, SPT boleh ditekan oleh wakil ketua.
Jadi Perbup itu membuat rancu sehingga terjadilah dualisme pembahasan RPJMD.
Setelah kejadian itu, pihaknya akan meminta kepada Gubernur Sumbar dan Kemendagri.
Untuk melihat kembali keabsahan perbub itu.
Randi Pangeran, Kabupaten Solok, Sumatera Barat.